Ngomong sesuatu nih sama si Rahmadi. Pastinya Mi, dasar anak kagak tahu diri.
Apa maksud lu anak kartu diri? Si lu mana cucu gue? Jawab, gua tibanin meja nih.
Kirain suruh mana? Oh, galak amat. Nggak mendapatkan kasih sayang orang tua lagi karena juga Abah udah yatim piatu. Nah.
Kalau Umi masih utuh orang tuanya, makanya lu gua larang.
Apa lagi sih, Den? Hah? Apa-apa dilarang, itu dilarang, ini dilarang. Bagaimana nggak mau stres?
Rumana. Awas lo kalau dia sakit, gua gebok lo. Siapa yang larang sih, Be? Mut, lu asal.
Ngomong aja tuh, sisi ngadu, ntar disangka gua nih. Nggak ada yang larang, be. Be, babe tuh.
Jangan gampang deh dikomporin si Mahmud. Yang kagak takut sama orang tua.
Tuh be. No dia no si Dodol, si Mahmud. Iya be, secara ini kan ayah menjadi pengganti orang tua.
Mahmud sejak Abah dan Umi aja udah meninggal, Be. Iya kan, Be?
Abang ayah kan pinter. Masa pendekar yang ilmu kebatinannya tinggi kalah sama pendekar sapu-sapu.
Iya dong, bro. Gua mah udah pengalaman ngadepin tukang ngibul kayak dia berdua.

nyamper ini tuh
Rumana nggak ada di rumah. Baru aja dia pergi.
baru aja di birth
baru aja di birth
Rumananya pergi tuh sama si Mahmud.
Katanya mau pergi menyantuni.
Anak-anak nakal yang bermasalah.
Maksud kedatangan saya kemari.
Saya mau ketemu sama Abah dan Umi.
Bukan mau ketemu sama Rumana.
Nak Ramadi itu dimatiin kan?
Gak apa-apa, abah gak tersinggung.
Abah selalu berpikiran positif sama Nak Ramadi.
Ya siapa tahu memang waktu itu.
Nak Rahmadi sibuk.
Iya, Nak Rahmadi, gak usah dipikirin.
Kalau begitu masuk yuk, kita ngobrolnya di dalam.
Gak usah, Umi.
Yaudah, kalau begitu silahkan duduk.
Yaudah, gua masuk dulu ya.
Ini bukan urusan gue.
Kalau dihitung-hitung ya, Pak.
Sebentar lagi nih.
Kita belum beli baju.
Belum beli kue.
Bukan begitu, Bah?
Biasanya Abah sama Umi itu belanja sama Rumana.
Ya, borong deh gitu kira-kira.
Ya, tapi kondisi Umi sama Abah kan sekarang ya kurang sehat.
Jadi nggak mungkin deh kalau banyak sendiri.
Ya syukur-syukur sih kalau Nak Ramadi tuh mau nemenin si Rum belanja gitu.
Buat keperluan Lebaran.
Saya merasa selama ini.

Saya sudah cukup bersabar.
Dan dengan kesabaran itu juga.
Saya bermaksud untuk mengakhiri niatan saya menyunting Rumana.
Kalau sebenarnya Rum itu tidak pernah mencintai saya.
Dan saya juga yakin, Abah.
Tidak akan pernah bisa dipaksakan.
Jadi saya memutuskan untuk berhenti mengejar Rumana.
Sebentar, Ramadi.
Jangan terlalu cepat mengambil keputusan seperti itu.
Ini pasti ada kesalahpahaman ini.
Sebenarnya Rumana itu sangat mencintai Naramadi.
Karena jelas-jelas dia menolak lamarannya.
Saya memang tulus mencintai Rumana.
Tapi saya juga tidak mau.
Memaksakan kehendak apa pun ke Rumana.
Jadi keputusan.
Saya ini pastilah yang terbaik buat saya dan juga Rum.
Ramadi, jangan mengambil keputusan sesaat ya, karena emosi.
Itu nggak baik.
Iya, tolong coba Narahmadi memikirkan ulang keputusannya itu.
Soalnya beritanya Nak Rahmadi itu mau melamar Rumana itu udah ke mana mana.
Benar nak Ramadi, kami bisa malu kalau sampai ini batal.
Umi, tapi keputusan saya tidak akan berubah.
Mulai hari ini dan juga seterusnya, saya tidak akan pernah mengejar Rumana lagi.
Kenapa lo? Muka lo ditekuk begitu?
Bah, pasti nih si Rumana udah ngomong sesuatu nih sama si Rahmadi.
Pastinya Mi, dasar anak kagak tahu diri.
Apa maksud lo anak atuh diri? Si Rumana, cucu gue.
Jawab, gua tibanin meja.
Enggak, Be, enggak, Be.
Kagak ngomong gitu aja kok.
Babe, si Rahmadi yang gak tahu diri, Babe.
Oh, kirain suruh mana?
Ja, ja, ja.
Jangan sampai, jangan.
Lupa ya.
Maaf ya Rum ya, abang mau berangkat kerja.
Bagus deh, Robi udah bisa agak cuek sama Rumana.
Berarti perasaan Robi ke Rumana memang benar-benar udah netral.
Udah gak ada perasaan cinta lagi.
Pak. Lihat tuh.
Ketawanya si Rum sama si Robi.
Kayak waktu mereka jadian pertama itu.
Gembiranya kayak begitu.
Ya ampun, Rum. Hati abang benar-benar hancur melihat senyumanmu yang begitu indah buat Robi.
Nggak seperti senyuman yang pernah kamu berikan buat abang.
Senyum yang begitu terpaksa.
Sementara begitu tulusnya senyumanmu buat Robi.
Rob, katanya lo mau berangkat.
Ntar telat loh.
Itu bukan mobil Rahmadi tuh.
Mak. Cing.
Sudah sebegitu dekatnya kamu, Rum.
Dengan keluarganya Robi.
Pasti keluarga Haji Sulam sudah menerima kamu ya.
Selamat tinggal, Rum.
Bah, gue semakin benci sama adek lo tuh si Mahmud.
Pakai ngajak-ngajakin si Rumana ikut-ikutan sok jadi pahlawan.
Keluarga si Sulam lagi.
Ah, apaan sih?
Abah makin heran sama Mahmud sama Rumana, Mi.
Padahal yang ngasih makan mereka kan kita, Mi.
Itu dia, kita yang kasih makan dia, dia pada tuh.
Eh, malah ngebelainnya ame keluarganya si Sulam.
Emang dodol tuh adek lu semua.
Nah, itu Mi.
Karena babelu kelewat ngasih hati sama Rumana sama Mahmud nih.
Nah, jadinya kita malah.
Nah, mereka makin berani membantah kita.
Makin repot aja selama babe lu ada di sini.
Oh, jadi lo nggak demen gua di sini, Din? Hah?
Sampai ngasih makan anak sendiri, ngasih makan.